Teluk Benoa, Bali Selatan.
Menyimpan kearifan yang diwariskan sejak ratusan tahun silam.
Kekayaannya tidak hanya berupa gemerlap pariwisata.
Teluk Benoa juga kaya akan budaya masyarakat maritim.
Dan sebuah kisah harmonis kerukunan masyarakat antar etnis.
Sebagai realisasi kebinekaan Indonesia.
Popularitas Pulau Bali di mata dunia.
Tidak lepas dari keindahan pantai dan lautnya.
Sebagian bahkan menjuluki Bali sebagai miniatur surga di Khatulistiwa.
Bali Selatan menjadi wilayah yang paling padat dengan kegiatan pariwisata.
Salah satu daya tarik Bali Selatan adalah Teluk Benoa.
Di balik riuh pariwisata,
Teluk Benoa menyimpan kearifan masyarakat yang diwariskan sejak ratusan tahun lalu.
Dan dari sinilah.
Kearifan itu lahir.
Desa Tanjung Benoa.
Desa Tanjung Benoa terletak di Kecamatan Kuta Selatan, Kabupaten Badung.
Satu yang membuat desa ini lahir, besar, dan menjadi istimewa.
Adalah keragaman dan kerukunan antar etnis.
Tanjung Benoa ini terdiri dari beberapa ragam suku.

Memang dari dulu.
Tanah di Tanjung Benoa ini merupakan hutan.
Yang kumpulan masyarakat-masyarakat yang ada.
Itu ada di perbukitan.
Nah, jadi mereka merasa untuk pengembangan nasib.
Mereka turun ke pesisir agar bisa melaut.
Nah, di sini.
Multi majemuk etnis ini sebenarnya memang.
Umat Hindu dengan agama Buddha.
Mereka bersamaan di sini seiring dengan.
Dari kumpulan beberapa masyarakat yang tergabung di masyarakat Tanjung ini.
Ada juga umat Islam kita yang dari Bugis datang ke Tanjung.
Karena Tanjung Benoa ini merupakan pesisir pantai.
Nah, jadi rupanya bahwa perdagangan di antara perbukitan yang ada di selatan.
Jadi Tanjung Benoa identik dengan daerah pengembangan penjualan.
Dari konsumsi orang-orang bepergian melaut.
Masyarakat etnis Bali yang datang pertama kali ke desa adat Tanjung Benoa.
Berasal dari Klungkung pada sekitar abad ke-17.
Masyarakat yang kemudian datang menyusul.
Berasal dari beberapa daerah seperti Gianyar dan Nusa Penida.
mulai masuk ke tionghoa
Ke Indonesia sekitar awal abad ke-7.
Dan menyebar ke seluruh pelosok tanah air.
Sejak abad ke-11, ribuan warga Tionghoa.
Mulai memasuki kawasan Indonesia.
Para pedagang Tionghoa berlayar menggunakan kapal kayu.
Dan mendarat di pesisir Tanjung Benoa.
Memuat apa aja di satu kapal itu biasanya, Pak?
Ya model dagang-dagang dari Cina apa aja.
Jadi di Bali datang bawa apa nama babi.
Hubungan perdagangan antara daratan Nusantara dengan Tionghoa.
Berlangsung langgeng sejak saat itu.
Membawa keramik, koin logam, dan ternak babi.
Untuk diperjualbelikan di Tanjung Benoa.
Dan dipasarkan ke Pulau Bali.
Katanya berbulan-bulan dia di Bali. Baru.
Dia datang lagi kembali.
Dia dulu mungkin dia naik kapal, kapal kayu ya.
Kapal kayu dia ke sini tujuannya ke Bali kan dia dagang.
Mungkin dia sini saking lamanya di sini berbulan-bulan.
Kan dia bikin tempat ya suci.
Salah satu bukti keberadaan etnis Tionghoa.
Adalah Kelenteng Chow Eng Bio.
Diperkirakan kelenteng ini telah dibangun lebih dari 400 tahun yang lalu.
Keberadaan Kelenteng Ciao Eng Bio.
Dan masyarakat Tionghoa.
Menjadi sejarah yang tidak dapat dilepaskan dari desa Tanjung Benoa.
Bahkan kehadiran masyarakat Tionghoa.
Menjadi warna baru keindahan harmoni Tanjung Benoa.
Akulturasi budaya dan agama terjadi.
Masyarakat Hindu Bali rutin meletakkan canang sari setiap hari.
Di sekitar kelenteng sebagai tanda kerukunan dan keindahan.
Setelah etnis Tionghoa, kedatangan masyarakat Bugis ke Tanjung Benoa.
Juga membawa budaya yang lagi-lagi membaur dengan apik di Tanjung Benoa.
Sebuah masjid kemudian dibangun oleh masyarakat Bugis.
Masjid Jami Mujahidin dibangun pada tanggal 8 Maret 1900.
kedatangan rinduaba di caudimmejade

Berkembang pesat sejak awal tahun 2005.
Sekurangnya, Kabupaten Badung di sekitar Teluk Benoa.
Kedatangan lebih dari 200 ribu wisatawan domestik.
Dan lebih dari 2 juta wisatawan mancanegara setiap tahunnya.
Dalam konsep agama Hindu, kita menjunjung tinggi Tri Hita Karana.
Konsep periangan, pelemahan, dan pawongan.
Kebetulan Tanjung Benoa ini adalah Kabupaten Badung.
Yang dari hulu ke hilir kita ada gunungnya, ada lautnya.
Nah, jadi konsep Tri Hita Karana ini adalah konsep yang kita kembangkan di sini.
Bahwa perhyangan itu, pura-pura yang ada.
Diwariskan oleh para leluhur kami.
Itu semua dirapikan dan dibuat sedemikian rupa.
Agar menjadi baik.
Akan tetapi, efek pariwisata tentu tidak menyentuh semua masyarakat di Teluk Benoa.
Ratusan warga Teluk Benoa justru masih mempertahankan kearifan budayanya sebagai nelayan.
Nenek moyang masyarakat Teluk Benoa adalah nelayan.
Budaya tersebut masih dipertahankan.
Meskipun kini sebagian besar masyarakat Teluk Benoa.
Telah menggeluti bidang pariwisata.
Karena pesisir ini identik dengan ikan yang ada.
Kalau mereka di bukit itu umbi-umbian.
Karena daerah bukit kan tidak ada padi yang tumbuh.
Jadi mereka memiliki ikan di pesisir bisa dijual untuk membeli padi.
Nah, itu dasarnya dari beberapa keluarga itu.
Turun ke bawah untuk menetap di pesisir.
Berangsur-angsur karena arus pariwisata Bali ini berkembang.
Jadi mereka berubah profesi dari nelayan.
Sebagian sampai sekarang ada juga kelompok keluarga besar yang hidupnya dari nelayan.
Dan kita sekarang karena perubahan globalisasi pesat seperti ini.
Sekarang sudah sangat berubah.
masyarakat teluk benoa
Salah satu kelompok masyarakat yang masih mempertahankan budaya mencari ikan untuk penghidupan adalah masyarakat desa Kedonganan.
Terletak di pesisir timur Teluk Benoa, Desa Kedonganan dihuni lebih dari 500 kepala keluarga yang seluruhnya berprofesi sebagai nelayan.
Masyarakat nelayan Desa Kedonganan berangkat setiap pagi dan sore dari celah hutan bakau menuju Teluk Benoa.
Mereka menyimpan perahu dan jukungnya di sepanjang tepi hutan bakau.
Jukung bermesin tunggal ini menjadi andalan para nelayan untuk mencari ikan, kepiting,
Bahkan udang di Teluk Benoa.
Imade Dabur adalah salah satu nelayan desa Kedonganan yang mewarisi profesi leluhurnya.
Made Dabur bahkan selalu mencari ikan bersama sang ayah, Iketut Napruk.
Keduanya menebar jaring sepanjang 1 km untuk mencari ikan.
Beberapa jam kemudian, jaring mereka angkat dan ikan-ikan Teluk Benoa ini mereka bawa pulang.
Ya, sekitar 10.
Kilo, kadang-kadang kalau rame itu, kalau sepi itu bisa 5 kilo.
kalau lebih saya jual di pasar
Sekarang ini empat.
Udah 4 ekor gitu.
Kalau dapat, kalau lebih saya jual di pasar.
Kalau tidak dapat itu kayak makan sendiri sama keluarga itu.
Godaan pariwisata memang sempat mengubah penghidupan Made Dabur.
Namun, profesi barunya tidak bertahan lama.
Made Dabur kembali terpanggil untuk naik jukung dan menebar jaring.
Dulu saya pernah kerja di bandara, tapi gajinya nggak mencukupi gitu loh.
Makanya saya lari ke nelayan.
saya tidak bisa makan sehari
Biar bisa makan sehari.
Gitu.
Namun, kondisi dan situasi di Teluk Benoa telah berubah.
Mencari ikan tidak semudah dulu lagi.
Karena pesatnya pembangunan di kawasan ini.
selamat datang di teluk benoa

perubahan kondisi di sekitar teluk benoa
Perubahan kondisi di sekitar Teluk Benoa.
Tidak membuat Dabur dan ratusan nelayan lain menyerah.
Para nelayan ini tetap menganggap sumber kehidupannya adalah ikan-ikan di Teluk Benoa.
Setiap hari, kehidupan para nelayan Teluk Benoa terus berdetak.
Jukung nelayan hilir mudik membawa hasil menjaring semalam.
Dapat ikan dari mana, Bli?
Di Teluk Benoa, Pak.
Teluk Benoa? Iya. Masih banyak ikannya?
Lihat ini kan banyak nih contohnya, lihat nih.
Ada yang ditakutin nggak ke depan buat nelayan?
Itu reklamasinya itu. Ya, itu udah masalah reklamasinya ini.
Kenapa kok ditakutin?
Kalau itu diuruk, kita mau jaring di mana?
Di mana tempat cari ikan lagi? Kan semua diurung.
Kan mata pencaharian kita cuma di sana aja.
Mau kasih makan apa anak-anak nanti?
Kan gitu ya.
Ada yang mau disampaikan untuk rencana reklamasi ini?
Ya, kalau bukan kalau boleh, tapi harus ya.
Harus ini harus dibatalkan itu, jangan terjadi deh.
Kita mau makan apa, ini masalah isi perut.
Jangan sampai kita ngamuk-ngamuk nanti.
Nanti efeknya nanti ke daratnya bagaimana?
Apa kita tenggelam nanti kalau diuruk lautnya gimana?
Saya memang dari kecil ke laut.
Pokoknya anak istri untuk makan apa nanti.
Cuma saya kerja di sini saja.
Dari nenek moyang, dari orang tua, kakek, semua.
Kerja di sini.
Nanti kalau saya minta tolong dibatalkan. Batalkan aja.
Soalnya bukan saya aja, masih banyak nelayan yang lain itu loh yang berharap harus gini.
Pokoknya lihatlah orang-orang kecil gitu.
Jangan lihat bisnis saja, orang kecil juga lihat. Ya.
Itu yang kalau memang ininya kan memang orang kaya itu.
kalau kita pikir dulu dong

Aku
Bye.
sekarang optic class disebutnya
Bye.
mungkin jadi keterakitan yang sudah sempat berjalan
tapi ketika menentukan yang di hati umat
Ketentraman, kerukunan, dan kesetiaan masyarakat sekitar Teluk Benoa.
Terhadap budaya leluhur sempat terusik sejak tahun 2012 lalu.
Kala itu, bergulir rencana reklamasi di Teluk Benoa.
Rencana ini memancing reaksi penolakan oleh hampir seluruh masyarakat sekitar Teluk Benoa.
Tak kurang dari 38 desa adat menentang rencana ini.
Penolakan dilakukan karena masyarakat khawatir.
Alam sekitar mereka akan rusak.
Alasan ini juga diamini oleh Iwayan Patut.
Penggiat konservasi di Bali Selatan ini khawatir.
Teluk Benoa akan kehilangan ekosistem yang mereka miliki.
Nah, kalau di Teluk Benuanya sendiri.
Kita sebenarnya mau menyelamatkan ekosistem yang terkenal.
yang sudah dilindungi sejak tahun dua ribu empat yaitu kuda lautnya
Sekarang itu habitat terbesar di Bali Selatan.
Dan dengan adanya padang lamun di Teluk Benoa ini,
Kuda laut adalah habitatnya di sana gitu.
Ekosistem Teluk Benoa juga memiliki fungsi yang vital.
Bagi ketahanan lingkungan Bali Selatan.
Untuk mempertahankan alam Teluk Benoa.
Giat menyampaikan pesan konservasi ke berbagai kalangan.
Bahkan, Wayan juga melakukan penanaman kembali terumbu karang.
Di beberapa lokasi untuk mengembalikan kekayaan laut Bali Selatan.
Yang kita khawatirkan adalah biota dan ekosistemnya itu.
Dan itu pasti terancam. Gitu.
Orang tidak akan bisa menciptakan seperti apa yang kita rasakan sekarang.
Orang melakukan budidaya.
Ku darat aja susah gitu.
Ketika sudah ada di alamnya.
Kenapa kita tidak jaga?
Kita tidak lestarikan ekosistem ini gitu.
Kekhawatiran Wayan Patut bisa dianggap wajar.
Karena dirinya telah menyaksikan perubahan yang dialami Pulau Serangan.
Pulau Serangan sempat direklamasi atau diperluas.
Dan membawa dampak bervariasi.
Dan dampak terburuknya menyerang bagian kultur masyarakat.

Dengan kondisi sebelum direklamasi.
Anak-anak, gitu, orang tua yang lanjut usia.
Mereka sudah bisa melakukan mencari pekerjaan dengan sendiri.
Kalau sekarang, nah memang lanjut usia tidak lagi seperti dulu gitu kondisinya.
Makanya banyak yang lanjut usia umurnya tidak sampai di atas 70 gitu.
Nah, ini kan juga masalah faktor kesehatannya.
Apalagi hasil reklamasi itu.
Ada unsur-unsur misalnya elemen-elemen misalnya dari kandungan karang gitu.
Kan kalau pada saat jadi debu misalnya.
Dia bisa kena mata, bisa kena pernapasan.
Sehingga mengurangi kondisi kesehatan.
Menurut Guru Besar Universitas Udayana, Iwayan Windia,
Rencana reklamasi Teluk Benoa akan menyerap lebih dari 250 ribu tenaga kerja.
Angka ini jauh di atas jumlah pengangguran di Provinsi Bali.
Yang hanya sekitar
Ribu orang.
Artinya, kebutuhan tenaga kerja ini akan disuplai dari luar Bali.
Kondisi ini diyakini akan meningkatkan resiko friksi sosial.
Oleh pendatang yang tidak adaptif terhadap sosiokultur masyarakat Bali.
Begini, manusia itu adalah makhluk teritorial.
Kalau teritorinya berubah, maka
Sosio dan kulturalnya pasti juga berubah.
Sebab manusia adalah makhluk teritorial.
Itu saja prinsip-prinsip dasarnya.
Kita mengenal di Bali kan ada spiritual, sosial, fisikal.
Parhyangan, Pawongan, Palemahan.
Maka manusia-manusia ini akan juga berubah pola pikirnya.
Tentang responnya terhadap sosio.
And cultural yang harusnya dipelihara keharmonisannya.
Itu prinsip dasar yang saya pegang.
Laju pariwisata Bali sejak 1920 silam memang sangat pesat.
Bahkan tanpa reklamasi pun, Bali dianggap sudah seharusnya.
Mengevaluasi laju perkembangan pariwisatanya.
Dan sekarang sudah mulai kan.
Macet-macet, konflik sosial di grassroots.
Itu menandakan bahwa ada sesuatu yang harus dievaluasi.
Dalam rencana pengembangan pariwisata di Bali.
Menurut saya memang di Bali memang perlu sudah mulai moratorium.
Dan dikembangkan ke daerah lain yang masih potensial.
Sumbawa, Flores, Timor itu masih potensial.
Di lain pulau juga masih provinsial.
Dan Bali cukuplah sampai sekian saja.
Lagi tambah macam-macam.
Apalagi di Bali Selatan.
Jika evaluasi tidak dilakukan, bahkan reklamasi tetap digulirkan.
Wayan Windia khawatir Bali akan menerima dampak yang tidak bisa dipulihkan.
Dampak terburuknya adalah manusia Bali merasa disakiti.
Karena PHDI percaya di sana adalah merupakan daerah kawasan suci.
Dan Bali kental dengan aspek-aspek spiritual.
Kalau dia disakiti hatinya, mungkin dia diam. Sementara.
Tapi dia terus akan ada dalam sekam.
Yang terus akan menjadi pemberontakan sosial dalam dirinya.
Saya khawatir muncul kayak puputan Magarana, puputan Badung.
Tapi untuk saatnya dia meledak, dia bela dengan mati-matian oleh masyarakat Bali.
Apalagi di sekitar Teluk Benoa.
Terdapat sedikitnya 70 titik suci yang diyakini oleh masyarakat dan leluhurnya.
Sejak ratusan tahun lalu.
Termasuk sebuah titik suci Loloan Temau yang terletak di tengah Teluk Benoa.
Puluhan titik suci ini bukan sekedar keyakinan bagi masyarakat Teluk Benoa.
Tapi juga jati diri mereka.
Rencana pembangunan memang sejatinya tidak akan merugikan.
Jika dilakukan di tempat yang tepat dan dilaksanakan secara merata.
Teluk Benoa telah memiliki budaya dan kearifan yang sangat berharga bagi masyarakatnya.
Kerukunan multi etnis dan budaya menjaga warisan leluhur adalah nadi dalam kehidupan mereka.
Mempertahankannya berarti melindungi kearifan, kekayaan, dan kesetiaan masyarakat Teluk Benoa.
Akan budaya dan jati diri mereka.